Guna membantu pengamanan di Jakarta menjelang Pilkada DKI Jakarta,
Personil Brimopolda Jawa Tengah dikirim ke Jakarta.
Personel atau 4 satuan setingkat Kompi Brimob Polda Jawa Tengah.
Rabu siang siap berangkat ke Jakarta.
Dengan membawa peralatan dan persenjataan lengkap,
Mereka ditugaskan untuk membantu Polda Metro Jaya.
Melakukan pengamanan kota Jakarta menjelang Pilkada 15 Februari 2017.
Pasukan Brimob Polda Jawa Tengah akan ditempatkan di area gedung DPR MPR. Itu aksi demo itu kan ya rencana tanggal 11, tanggal 12, tanggal 15. Tanggal 11 itu kan kampanye terakhir. Dan demo itu sangat bermuatan dengan politik, ya, sangat bermuatan dengan politik karena itu berangkai sampai Minggu Tenang sampai saat pencoblosan. Oleh karenanya.
Khususnya seluruh warga masyarakat Jawa Tengah.
Ormas-ormas yang ada di Jawa Tengah.
Saya himbau, saya mohon untuk tetap berada di Jawa Tengah.